Salah satu sekolah contoh permodelan tatap muka, sekolah Victory Plus ini.
Menyiapkan untuk siswa-siswi yang ingin menyelenggarakan kegiatan belajar mengajar tatap muka.
Mulai dari ketika datang mencuci tangan, kemudian juga langsung diarahkan ke meja.
Ke meja untuk apa? Untuk mengambil name tag yang telah disediakan.
Jadi untuk siswa-siswi yang ingin belajar kembali ke sekolah.
Yang pertama harus negatif rapid dari COVID-19, kemudian juga disetujui oleh orang tua siswanya.
Alur mobilitas pun akan diatur agar siswa-siswi tidak berkeliaran dan berkumpul dengan temannya di sekolah.
Pembelajar akan dilakukan dengan shifting.
Mulai dari kelas 7 hingga kelas 12, tidak semuanya akan masuk setiap harinya.
Waktu proses pengajaran dibatasi dari yang sebelumnya 45 menit menjadi 35 menit per pelajaran.
Di kelas pun hanya akan ada 5 anak dari yang biasanya mencapai 25 anak per kelas.
Bangku antar siswa di kelas juga akan dibatasi dengan sekat transparan.
Dan diberi jarak.
Protokol tatap muka tersebut rencananya akan mulai diterapkan sekolah Victory Plus.
per tanggal enam belas juli dua ribu dua puluh
2020. Hari Kamis baru kita mulai untuk dari kelas 7 sampai kelas 12.
Yang sudah diizinkan oleh orang tuanya dan rapid testnya non reaktif.
Jumlahnya kira-kira hampir 50% dari totalnya.
Karena kita sebelumnya itu mengadakan survei ke orang tua murid.
Dan dari survei itu kita mendapatkan respon.
Bahwa ada yang membutuhkan untuk tatap muka.
Karena mereka berpikir akan lebih baik mereka tatap muka.
Hal serupa juga akan dilakukan oleh sekolah lainnya di Bekasi.
Wali Kota Bekasi, Rahmat Effendi mengatakan.
Sekolah SMP Negeri 2 Bekasi, Sekolah Islam Al-Azhar Bekasi, dan SDN 6 Pekayon Bekasi.
Rencananya akan memperlakukan kegiatan belajar mengajar tatap muka juga.
Dengan protokol kesehatan standar yang ditentukan.
Dari sejak mulai masuk di sekolah.
Di halaman sekolah sudah diatur, ya, antrian.
Terus begitu masuk ruang kelas, alat cuci tangannya.
Hand sanitizer di dalam ruangan ya, termasuk juga secara reguler.
Disinfektan dilakukan, ya, baik sebelum maupun juga sesudah.
Terus pemahaman terhadap protokol kesehatan itu guru-gurunya. Jangan.
Sampai anak-anak bergerombol di waktu luang, diberikan kesempatan waktu istirahat yang panjang.
Nah, itu kita perkecil.
Bagi orang tua yang memang tidak berkenan anaknya masuk dengan belajar tatap muka,
Masih bisa melakukannya secara daring.
Pemerintah Kota Bekasi mengatakan.
Bagi sekolah lainnya yang juga ingin melakukan KBM tatap muka,
Bisa mengajukannya ke pemerintah Kota Bekasi.
Dan menyertakan detail protokol kesehatan sesuai standar yang ditetapkan.
Nantinya kegiatan ini akan dievaluasi.
Apakah ada kekurangan dan harus diperbaiki.
Adaptasi tantanan hidup baru untuk kegiatan belajar mengajar tatap muka ini.
Telah diatur berdasarkan keputusan Wali Kota Bekasi nomor 420 Kep 3
Disdik bulan Mei tahun
Mengingat Kota Bekasi sudah masuk dalam zona hijau COVID-19.